Itu bukanlah wajah yang bahagia.
Apa yang kamu lakukan di sini?
Bukannya aku sudah memperkenalkan diri.
Aku adalah Fusena.
Dari Ketumenggungan Bagawanta.
Semua ini sudah direncanakan dari awal.
Jika seperti itu,
Kita anggap saja perjanjian perdagangan ini dibatalkan.
Apa kamu sanggup untuk membayar dendanya?
Pihak mana pun yang membatalkan.
Cahayu harus menyetor pajak dan melapor.
Perkembangan perdagangannya dengan rutin.
Paman Hendaru dan Mas.
Aku bisa mengembangkan daganganku.
Kalau begitu Cahayu harus tanda cap di surat perjanjian ini.
Saya tidak punya cap.
Cahayu bisa cap di sini. Dengan ini.
Cahayu besok dipersilakan datang.
Ke ketemenggungan kami. Terima kasih. Selamat malam.

Sebentar lagi, aku akan menyeretmu ke Majapahit. Aku mohon padamu. Aku
Baik-baik. Cobalah kembali ke masa lalu. Dan cobalah bicara baik-baik kepada prajurit Majapahit yang telah kau
Adil bukan? Oh tidak. Sungguh tak.
Yang sangat buruk. Jaka Tarub adalah seorang manusia.
Sudah melewati banyak.
Pertarungan Cundomanik. Bahkan ia sudah mengguncang dunia siluman.
Bagus benar-benar tidak tahu siapa yang sedang ia hadapi.
Hadapi saat ini. Nawangsari. Cahayu.
Dia? Iya, benar. Mari saya antar, sudah ditunggu.
Kepala perdagangan. Baik. Silakan masuk, Cahayu. Terima kasih.
Permisi Jeng Ayu, Kepala Perdagangan. Ya. Saya Anandia.
Saya dari lapak kain di pasar Waringin Pitu.

Tidak perlu, bawa saja. Baik. Raden Fusena pasti sudah mengetahui semua ini. Dia sengaja menyembunyikannya. Dia
Pasti mau menipuku. Permisi, saya Anindya dari Pasar Waringin Pitu.
Itu bukanlah wajah yang bahagia.
Apa yang kamu lakukan di sini?
Bukannya aku sudah memperkenalkan diri.
Aku adalah Fusena.
Dari Ketumenggungan Bagawan.

Semua ini sudah direncanakan dari awal.
Jika seperti itu,
Kita anggap saja perjanjian perdagangan ini dibatalkan.
Kan?
Apa kamu sanggup untuk membayar dendanya?

Pihak mana pun yang membatalkan perjanjian perdagangan.
Wajib membayar denda.
Seharusnya kamu tahu itu.
Jika aku harus membayarnya, aku akan membayar dendanya.
Jadi kapan kamu bisa membayarnya?
Marilah kita bekerja sama dengan baik.
Sebenarnya apa yang kamu harapkan dari ini semua?
Kamu yang mendorongku untuk melakukan semua ini.
Kamu tidak bisa menahanku dengan uang.
Jika dengan uang tidak bisa.
Apa aku harus mempertaruhkan nyawa aku?
Apa kamu sanggup untuk membayar dendanya?
Pihak mana pun yang membatalkan perjanjian perdagangan.
Wajib membayar denda.
Seharusnya kamu tahu itu.
Jika aku harus membayarnya, aku akan membayar dendanya.
Jadi kapan kamu bisa membayarnya?
Hingga saat kamu bisa membayarnya.
Marilah kita bekerja sama dengan baik.
Sebenarnya apa yang kamu harapkan dari ini semua?
Kamu yang mendorongku untuk melakukan semua ini.
Kamu tidak bisa menahanku dengan uang.
Jika dengan uang tidak bisa.
Apa aku harus mempertaruhkan nyawa?
Aku bukanlah wanita yang kamu cari.
itu sama seperti nama kasih
aku tidak menang

aku tidak akan menang
Kamu.
aku akan menang
Dengan.
aku akan menang
aku akan menang
Bu.